Sejumlah siswa kelas 4 dan 5 SDN 10 Regol Garut berhasil menciptakan sebuah gamelan elektrik dengan alat-alat yang sederhana.
Hasil karya mereka juga turut dipamerkan dalam acara Indocomtech 2019.
Kira-kira penasaran nggak dengan kecanggihan atau kreativitas anak-anak SD ini?
Produser lapangan kami Karmel Mursalim akan melaporkannya untuk Anda.
Dan informasi tersebut sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri, jangan pernah berhenti berinovasi.
Saat ini saya sedang berada di Indocomtech 2018 yang diselenggarakan di JCC Senayan.
Selain dari barang-barang elektronik yang dijual dengan harga murah, ada juga pameran ciptaan koder-koder cilik yang sangat menarik.
salah satu hal yang sangat menarik adalah kode kode yang diperlukan

Di mana beragam inovasi teknologi anak-anak muda turut dipamerkan.
Nah, ini sudah ada beberapa anak-anak SD yang berhasil menciptakan gamelan elektronik.
Ini gimana cara bikinnya sih?
Ini pertamanya kan kardus dilapisi aluminium foil.
Kalau ini aplikasinya pertama kan kalau gamelannya kan mahal.
Dan terlalu berat.
Jadi kita bikin gamelannya pertama, gamelan elektroniknya.
Pertama kan kita ngerekam audio suara gamelan aslinya.
Terus kita bikin aplikasinya. Pertama kan suaranya cuma ada di keyboardnya doang.
Tapi karena kita menyambungkan dengan kabel Makey Makey,
Jadi bisa ke gamelan ininya, terus juga bisa ke buah-buahan.
Kakak coba deh pegang.
Terus kakak pegang hidung aku.
Wah, keren banget.
Untuk dapat bekerja, gamelan ini menggunakan aplikasi yang dibuat melalui proses coding.
Coding adalah suatu proses menulis dan memelihara kode untuk membangun suatu program komputer.
Dewis Akbar selaku guru pembimbing bidang studi ini menggunakan alat bantu berupa dadu.
Yang bertuliskan perintah guna memudahkan para siswa memahami pelajaran coding.
Pertama ya sekarang kan sekarang zamannya teknologi.
Jadi 10-15 tahun lagi segala macam bakal makin canggih lah.
Tilang aja udah online.
Sekarang, jadi anak-anak SD sekarang harus menguasai teknologi.
Supaya di masa depan mereka siap di dunia kerja.
Kedua, coding itu sendiri tidak harus anaknya nanti jadi programmer.
Tapi untuk melatih problem solving dan computational thinking.
Jadi melatih pola pikir yang supaya menjadi lebih sistematis.
Selain gamelan elektronik, inovasi menarik lainnya adalah helm anti ngantuk.
Yang diciptakan oleh murid-murid SMA Kanaan Tangerang.
Helm ini dipasang sensor yang akan mengeluarkan bunyi nyaring.
Jika ada pergerakan kepala seperti orang ngantuk.
Inspirasi di balik inovasi ini adalah untuk mengurangi jumlah kecelakaan pada saat masa mudik Lebaran.